Masih dari Jakarta, seorang pria yang hendak bunuh diri dengan melompat dari sebuah apartemen di Jakarta Pusat berhasil dicegah petugas pemadam kebakaran.
Jumat siang, warga kawasan Salemba, Senen, Jakarta Pusat dikejutkan aksi seorang pria yang hendak melompat dari lantai 39 sebuah apartemen.
Petugas dari Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta langsung turun tangan.
Menggunakan perlengkapan vertical rescue lengkap, petugas menyelamatkan pria ini melalui lantai atas gedung apartemen.
Akhirnya, pria ini pun berhasil didesak untuk kembali ke kamar melalui jendela.
Hingga berita ini ditayangkan, belum ada keterangan dari polisi dan pihak manajemen apartemen terkait kasus percobaan bunuh diri ini.

Di lantai 39 itu. 39 ya? Iya. Lama nggak sih Bang ini sempat di atas Bang?
Permasalahan sendiri nggak tahu kenapa, Bang?
Kurang tahu juga saya.